Apa terkait dengan.
Pasien yang sudah terkonfirmasi positif.
Itu kan diwajibkan untuk.
Dilakukan isolasi terpusat.
Dan ini saat ini kita juga melakukan.
Penyisiran untuk masyarakat.
Sudah terkonfirmasi positif.
Arahkan tempat isoter.
Kemudian yang belum kita juga lakukan.
Kepada masyarakat yang memang.
Rumahnya betul-betul tidak memenuhi syarat.
Untuk dilakukan isolasi mandiri.